Sehat Pak Ketum. Sehat Pak Ketum. Sepatah kata Pak Ketum. Long, long, long, long. Sepatu loro kabeh. Apa ini, Pak? Saksi ya, nanti tanyakan. Kasih jalan dulu Pak, kasih jalan Pak. Ini Pak. Ya, jalan, jalan. Pak, ya. Jalan terus. Oke. Kasih jalan.
Ya.
Rencana hari ini akan memberikan keterangan Ketua PSSI, ya, Bapak MI, ya, kemudian Wakil Ketua Umum PSSI, Bapak IB.
Dan hari ini juga penyidik juga akan memberikan keterangan dari saksi ahli dokter Rumah Sakit Saiful Anwar.
Ya, ini masih berproses.
Bahwa proses pemeriksaan ini dalam rangka untuk percepatan pemberkasan.
Agar sesuai dengan perintah Bapak Kapolri, kasus ini harus segera dituntaskan.
Tentunya dengan mendengarkan keterangan para ahli, keterangan para saksi, dan juga proses pembuktian secara ilmiah.
Dari hasil laboratorium, kemudian dari hasil inafis, dan juga dari keterangan-keterangan yang dibutuhkan lainnya.
Itu dulu. Total.
Ini berapa saksi, Jenderal, yang sudah diperiksa?
Dari penyidik udah hampir 80 ya.